Maraknya kasus kejahatan seksual di Indonesia beberapa waktu terakhir ini.
Diduga akibat pengaruh dari konten pornografi di internet.
Kementerian Komunikasi dan Informatika telah berupaya untuk memblokir situs porno.
Namun konten porno masih banyak didapati dari jejaring sosial.
Kita harus lihat secara telematika yang namanya memberantas pornografi.
Nggak hanya soal di situs, masih ada juga PR-nya yaitu di email.
Kemudian di jejaring sosial, mau Facebook, Twitter, Instagram, apa namanya.
WhatsApp, ya Path dan lain sebagainya.
Itu semua juga ada dan itu banyak banyak sekali.